Keluarga wanita korban mutilasi di Cikupa, Tangerang, Banten.
Menginginkan pelaku pembunuh Nur Atikah dihukum mati.
Meski jenazah Nur Atika belum bisa dibawa pulang,
Pihak keluarga sudah menyiapkan makam korban.
Di pemakaman umum yang berjarak 500 meter dari rumah korban.
Tempat itu merupakan makam keluarga besar korban.
Rencananya Nur akan dimakamkan di antara makam nenek dan kakeknya.
Sementara itu keluarga senang karena suami Siri Nur, yaitu Agus, sudah ditangkap.
Jika terbukti Agus adalah pembunuh Nur, keluarga meminta Agus dihukum setimpal. Keinginan keluarga si pelaku itu dihukum mati lagi, Pak.